Aku bisa pinjemin
Aku nggak mau ikut kamu. Aku mau tetap tinggal di sini, Kevin.
Evita, pokoknya sekarang kamu harus ikut aku.
Ya Allah, aku ini benar-benar bodoh.
Aku benar-benar orang yang gak ada gunanya.
Aku mau menolong Evita.
Tapi selalu saja aku cuma membuat dia semakin susah.
Apa memang takdirku seperti ini?
Selalu saja menjadi beban dalam hidup anakku.
aku akan mencari dia
Dasar itu ibu-ibu bego.
Dia nyuruh gue bawa foto anak yang hilang ini nih.
Jadi adiknya Evita hilang.
Padahal adiknya itu adalah
Anak kandung dari orang tua angkatnya Evita.
Ini bisa jadi kesempatan untuk gue.
Gue harus manfaatin rahasia itu untuk menghancurkan Evita.
Tapi gimana caranya?
Mas, maaf ya saya nggak sengaja.
Kalau jalan punya mata.
Saya minta maaf, Mas. Saya benar-benar nggak sengaja.
Lo pikir dengan minta maaf cukup?
Lu kasih gua uang 200 ribu buat gua ke dokter.
Ya ampun, Mas.
Kaki Mas tuh cuma ketiban keranjang ini doang.
Masa 200 ribu sih?
Lu yang salah kok malah nyolot.
Saya kan nggak sengaja, Mas. Lagian Mas duluan yang nabrak saya.

Tahu kalau gue mantan narapidana.
Temen-temen gue banyak di penjara.
Mas pikir dengan Mas ngancam saya bakalan takut?
Enggak, Mas. Saya kan udah minta maaf, jadi permisi.
Lepasin nggak? Lepasin!
Kalau lu mau pergi dari sini.
gue gak bakalan biarkan lu pergi sebelum lu kasih gue dua ratus ribu
Dia mau apain kamu?
Bung, kalau gue jadi lo, mendingan lo pulang sekarang.
Lo ada masalah sama Nisa?
Dia adalah teman gue.
Berarti lu ada masalah sama gue?
Dan gue minta ganti rugi sama
Eh, lu jangan kasar gitu dong.
Oke, sekarang kita ke rumah sakit.
Kalau lu kenapa-napa, kita bayar ruginya.
Tapi kalau lu nggak kenapa-napa, kita ke kantor polisi.
Karena lu udah berusaha untuk memeras Anissa.
Lo berdua pikir gue bakalan lupa sama kejadian ini?
Mendingan lu berdua.
Mudah-mudahan gak ketemu lagi.

Aku juga gak mungkin biarin kamu kayak begitu aja.
Rumah aku deket kok.
Ya boleh deh.
Evita, tunggu Evita.
Kenapa kamu ambil tindakan seperti ini?
Dengan kamu seperti ini.
Posisi aku semakin susah, Vin.
Sekarang Mama nggak akan mungkin maafin aku.
Aku harus gimana?
Aku harus gimana sekarang?
Penting kamu jangan nangis ya.
Aku sangat ngerti perasaan kamu, Evita.
Kalau kamu emang ngerti.
Kamu gak akan bersikap seperti ini, Vin.
Aku tahu akibat dari perbuatan aku.
Kalau aku sangat mencintai kamu.
Dan aku nggak bisa ngeliat kamu diperlakukan kayak tadi.
Tolong biarin aku lindungin kamu.
Sesuatu yang berhubungan sama Evita selalu.
eh bita nggak mungkin tega melakukan sesuatu yang akan menyakiti hati kita

Mama sendiri. Papa sangat yakin.

Mungkin berbuat begitu, Mama. Mama, Mama.
Evita nggak mungkin tega melakukan sesuatu.
Mira boleh melupakan semuanya, tapi dia nggak boleh melupakan Mama.
Papa juga nggak mau seperti ini.
Tapi kalau kenyataannya memang begini, kita nggak bisa berbuat apa-apa.
Mira sudah memilih, Mama.
Dan bukan kita yang dia inginkan.